Partai tersebut memilih jalan oposisi.
Bagi kami itu juga artinya sama pentingnya untuk mengontrol efektivitas jalannya pemerintahan.
Karena itu bagi kami, kami pun tidak bisa membedakan apakah partai baru ataupun partai pendatang baru.
Sama-sama penting bagi kami, semua partai kami menganggap penting.
Menanggapi putusan Mahkamah Konstitusi.
Secara garis besar mereka meminta agar semua pihak ini menghormati putusan Mahkamah Konstitusi hari ini.
Terkait dengan perselisihan hasil pemilihan umum termasuk Pilpres 2024.